Jumlah pemohon STNK dan pajak kendaraan bermotor meningkat drastis di kantor Samsat Kota Bogor, Jawa Barat.
Antrean panjang berjam-jam membuat warga kesal dan menyampaikan protes pada petugas.
Selain berdesakan, warga juga mengeluhkan pelayanan Samsat yang tidak sesuai harapan.
Akibatnya petugas harus membuka layanan loket nonstop.
Sejumlah warga memprotes petugas di kantor Samsat Kota Bogor, Jawa Barat sejak Jumat pagi.
Mereka kesal lantaran harus antri berjam-jam.
Selain berdesakan, warga juga mengeluhkan layanan petugas.
Warga pun masih kebingungan dengan pemberlakuan tarif baru.
Ada pula warga yang turut mengantri karena mengira pemberlakuan tarif baru untuk penerbitan STNK.
BPKB, dan biaya mutasi yang diterapkan mulai Jumat 6 Januari berlaku pula untuk pajak tahunan kendaraan bermotor.
Akibat banyaknya warga yang datang.
Petugas terpaksa membuka layanan nonstop hingga petang.
Demi menghindari tumpang tindih sistem baru,
Penerbitan kertas STNK dan BPKB baru harus dengan logo hologram.
Warga berharap kenaikan harga untuk biaya administrasi kendaraan tersebut.
Sekaligus disertai dengan peningkatan layanan sehingga masyarakat tidak harus berebut antrian.
Muhammad Juanda, Bogor.